Tudingan Partai Demokrat terhadap Partai Nasdem yang mengkhianati koalisi perubahan untuk persatuan atas isu penunjukan Ketua PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin.
Sebagai bakal calon wakil presiden Anies Baswedan mendapatkan respon dari Ahmad Ali, yaitu Wakil Ketua Umum Partai Nasdem.
Demokrat bahwa Pak Surya Paloh sudah menyetujui cawapresnya Cak Imin itu apakah benar, Pak Ali?
Nggak tahu saya.
Berarti memang belum ada itu yang seperti yang ditudingkan Demokrat itu belum ada, Pak Ali.
Ya, nggak ngerti, coba tanya sama Demokrat, karena Demokrat yang menyampaikan itu, toh. Biar mereka yang menjelaskan seperti apa.
Karena kami sendiri belum pernah.
Berarti nggak ada komunikasi sama Demokrat soal itu ya Pak ya?
Belum sempat.
Berarti yang dinyatakan Demokrat dibantah Nasdem, Pak?
Ya, saya nggak tahu dari mana sumbernya itu ya.
Pertemuan Pak Surya.
Dengan Pak Jokowi tadi bahas apa, Pak Ali?
pak jokowi dengan pak surya lah itu yang saya
Nggak dikasih tahu ya, Pak?
Berarti ini tadi barusan koordinasi sama Pak Surya atau gimana, Pak Lik?
Ini kan kantornya Nasdem.
Jadi tidak harus setiap hari kita ada di sini untuk melaksanakan kegiatan kepartaian. Ya.
Tapi Demokrat udah menilai Nasdem berkhianat kayak gitu, Pak.
Iya Pak, tanggapannya gimana Pak? Berkhianat katanya Pak. Berkhianat gimana Pak? Gimana Pak?